Warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semuanya. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Yang kami hormati.
Tidak boleh bekerja standar, enggak bisa lagi, karena keadaannya tidak normal. Kita tidak boleh bekerja rutinitas, karena memang keadaannya tidak normal. Tidak bisa kita memakai standar-standar baku, standar-standar pakem, enggak bisa.
Para menteri, gubernur, bupati, wali kota juga sama.
Enggak bisa lagi kita bekerja rutinitas, enggak.
Enggak bisa kita bekerja hanya melihat makronya saja, enggak bisa.
Enggak akan jalan, percaya saya.
Makro dilihat, mikro dilihat.
Lebih lagi harus detail juga dilihat lewat angka-angka dan data-data.
Pertama, inflasi pada bulan Juli 2022 mencapai 4,94%.
Masih lebih rendah dari negara lain, tapi melebihi dari batas atas sasaran 3% plus minus 1%.
Terutama disebabkan oleh tingginya inflasi kelompok pangan bergejolak yang mencapai 11,47%.
Yang mestinya tidak lebih dari 5% atau maksimal 6%.
Tekanan bersumber terutama dari kenaikan harga komoditas global akibat berlanjutnya ketegangan geopolitik.